Hari ini bukan hanya hari ulang tahun gue.
Tapi hari ini hari anniversary persahabatan gue sama sahabat-sahabat gue.
Geng jomblo emang udah bubar.
Tapi persahabatan gak akan pernah bubar.
Tapi tante tidak pernah memaksa Dara.
Kami hanya ingin Robin dan Dara itu berteman.
Iya kan, Pak?
Jadi, darah itu ada yang menjaganya.
Pastinya itu selain kalian.
Tapi tante gak menyangka kalau persahabatan kalian jadi bermasalah gara-gara ini.
Aku ngerti sekarang, Tan.
Sama tante nggak perlu khawatir lagi.
Aku bisa bikin Dara seperti semula lagi.
Dan persahabatan kami gak akan pernah ada masalah selama kami bersama.
Yaudah kalau gitu Ariel pamit duluan ya.
Pulang dulu ya, Om, Tante.
Hai, selamat ya.
Makasih. Makasih.
Pokoknya aku gak mau pergi.
Dara, gue yakin lu gak bakalan lupa sama hari ulang tahun gue.
Ya jelas lah, Dara gak bakalan lupa.
Gak ada lagi alasan buat dia lupa.
Kan cuman-cumannya juga datang.
Serius? Lo gak ngerti cuman apa?
Kudet banget sih, kurang update.
Coman itu cowok idaman.
Hai. Selamat ulang tahun ya.
Itu ada hidangan di sana.
Sana dulu ya.
Mama, Papa, Mama sama Papa kok pakai baju kayak gini?
Bagus ya, Pak.
Bukan gitu mah, Pa.
Tapi maksud Dara, mama sama papa itu mau pergi ke mana?
Tau gak sih dilihatnya?
Mama sama papa itu mau pergi ke acara ulang tahun.
Ya kan, Pak?
Acara ulang tahun.
Siapa yang ulang tahun?
Kamu itu kan gak bisa datang ke acara ulang tahunnya Ariel.
Jadi mama sama papa itu berinisiatif mau mewakili kamu.
Dia udah siapin acara ulang tahun, teman deketnya gak datang.
Kasian kan dia, ya kan, Pa?
Nah, berhubung yang datang itu anak muda semua.
Keren gak ide papa?
Mama kelihatan lebih muda kan ya?
Sin, kayaknya kita mulai aja deh acaranya.
Kayaknya Dara gak bakalan dateng deh.
Kasian teman-teman yang lain.
Gue yakin banget Dara pasti datang.
Kalaupun sampai dia nggak datang.
Itu bukan karena dia tuh gak peduli sama lo.
Tapi dia masih marah sama gue.
Temen yang lain juga kasian udah pada nunggu.
Dara. Dara, akhirnya lo dateng juga.
Ini acaranya udah mau dimulai.
Kamu nggak bilang kalau kamu mau datang.
Telepon aku.
Langsung putar.
terima kasih ayah
Selamat malam semuanya. Malam. Gue mau
Novi dan Dara.
Bukan hanya hari ulang tahun gue.
Tapi hari ini hari anniversary.
Geng jomblo emang udah bubar.
Tapi persahabatan gak akan pernah bubar.
Ada yang mau gue kenalin sama lu berdua.
Ini temennya Novi.
Dia yang udah ngebantuin Novi.
Kalau yang ini nggak perlu dijelasin lagi kali ya.
Dia teman satu sekolah kita.
Temen deketnya Dara.
Yang dijodohin sama keluarganya Dara.
Namanya Robin juga.
Kok Ariel bisa tahu?
Kalau gue dijodohin sama Robin.
Apa mungkin Robin yang cerita ke Ariel?
Gue hanya tahu.
Kalau di antara kita bertiga itu.
Cuma ada kesalahpahaman doang.
Itu semua clear malam ini.
Yang terjadi adalah.
Dara dan Novi.
Sama-sama mempunyai cowok yang mereka suka.
Dan nama cowok itu kebetulan sama.
Kalau cowok yang lo suka itu.
Cowok yang dijodohin sama Dara.
Demi mempertahankan persahabatannya dengan kita.
Sama Robinnya dia.
Tapi Dara nggak bisa membendung rasa cemburunya.
Makanya itu dia marah.
Bubarnya geng jomblo.

Gue tahu apa yang gue lakuin salah.
Dan gue juga pengen minta maaf sama lo, Ril.
Gue sadar kok.
Gue udah jahat sama kalian.
Dan kalian juga boleh manggil gue pengkhianat.
Bahkan kalian juga boleh hukum gue.
seharusnya minta meminta maaf sama kalian
Karena gue udah salah.
Gue gak pernah cerita ke kalian berdua.
Kalau Robin itu.
Mendingan gue deh yang terusin.
Jadi, Robin ini.
Adalah orang yang udah ngepermaluin gue.
Dia juga udah ngegagalin ide gue.
Yang bikin Novi jadi asisten gue.